Halo Sobat Kompas TV, seperti biasa sudah saatnya kita update 3 berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Minggu 28 April 2024 bersama saya Aisyah Malia Putri di Top 3 News Kompas TV.
Berita pertama Sahabat Kompas TV, jenazah polisi yang tewas diduga bunuh diri di Mampang, Jakarta Selatan.
Telah dimakamkan di kampung halamannya di Manado, Sulawesi Utara.
Tidak ada upacara resmi kepolisian untuk melepaskan almarhum karena sebab kematian yang diduga bunuh diri.
Isak tangis keluarga korban tak terbendung saat jenazah korban dimasukkan ke liang lahat.
Korban dimakamkan di pemakaman Islam Desa Kalasey, Manado, Sulawesi Utara.
Sebelum dimakamkan, jenazah korban terlebih dahulu disolatkan di Masjid Nurul Iman yang berada tak jauh dari rumah korban.
Beralih berita kedua, Sobat Kompas TV, pengurus besar Nahdlatul Ulama menyelenggarakan halal bihalal di kantor PBNU Jakarta Pusat.
Presiden dan Wakil Presiden terpilih Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka hadir dalam acara ini.
Kedatangan Presiden terpilih Prabowo Subianto disambut langsung oleh Ketua Umum PBNU Yahya Cholil Staquf dan Menteri Agama Yaqut Cholil Qoumas.
Sambutan meriah PBNU juga terlihat dari karpet merah yang dibentangkan dari pintu masuk sampai ke gedung dalam kantor PBNU.
Setelah saat-saat ini menunggu penyerahan mandat yang final tanggal 20 Oktober yang akan datang.
Masa ini kami gunakan sebenar-benarnya dan sesungguh-sungguhnya untuk menyiapkan diri.
Kami belajar masalah, kami kumpulkan para pakar, kami diskusi dengan semua unsur.
Untuk kami rumuskan langkah-langkah sehingga tanggal 20 Oktober nanti dengan penyerahan mandat.
Tidak akan ada vakum, tidak akan ada waktu yang terbuang.
Gempa dengan magnitudo 6,5 mengguncang Garut, Jawa Barat pada Sabtu malam.
BMKG melaporkan gempa tersebut berlokasi di laut berjarak 156 km dari arah barat daya Garut pada kedalaman 70 km.
Gempa tersebut juga membuat sejumlah wilayah di Jawa Barat terdampak sehingga mengalami kerusakan.
Itu dia tadi tiga berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Sudah saatnya saya Aisyah Mala Putri pamit undur diri.
Jangan lupa untuk berikan like, komen, dan share video ini ya.
Sampai jumpa di Top 3 News Kompas TV berikutnya.